Ya ampun. Ya ampun. Mama! Mama! Las! Las! Las! Pa! Papa, Papa gimana? Mama udah ketemu Mama, Mama, Mama udah ketemu. Papa sudah mencari seluruh rumah. Mama kamu nggak ada.

Sebenarnya istri saya itu. Sudah banyak yang
Kematian mereka semuanya berhubungan dengan keluarga saya. Seperti Baba.
Mengunjungi rumah saya. Lalu Pak Budi, dia
Setelah mau memperkosa Andini. Dan yang terakhir.
Sebuah paku emas menancap telak di matanya. Sangat mengerikan. Di mana Lasmini? Karena itulah, Ki.
Iya, padahal tadi.
Malam dia itu baru dipijat oleh tukang urut. Tapi saya nggak ngerti kenapa tiba-tiba dia itu menghilang. Saya nggak ngerti, Ki.
Seperti semula. Maksud Aki apa? Lasmini istrimu. Dulunya itu kuntilanak.
Kalau Pak Kumala.
Mas itu sudah terlepas.
Kuntilanak lagi. Bawalah anakmu di malam Jumat Kliwon.
Itu ibumu, Andini. Dia akan
Saya tenang, Ki. Tolong. Kalau Ki.

biasalah pada saat misalnya rita ternyata baru believer dan feelings saat ini
Kita akan bertemu lagi. Lasmini, maafkan Bapak, nak. Maafkan Bapak yang telah mengganggu ketenangan kamu. Maafkan Bapak. Saat ini Bapak ingin
Kamu ingin kembali tenang. Maafkan Bapak, Lasmini. Bapak jangan tinggalkan.